Kamis siang, Agus Harimurti Yudhoyono berkunjung ke Istana Presiden untuk bertemu dengan Joko Widodo.
Agus mengaku kedatangannya bertujuan untuk menyampaikan undangan peresmian The Yudhoyono Institute.
Yang direncanakan digelar Kamis malam.
Putra sulung Presiden Susilo Bambang Yudhoyono itu juga menuturkan sebelumnya telah mengirim surat. Kita siapkan atas keluarga.
Melalui sekretaris kabinet mengenai rencananya bertemu dengan Presiden Jokowi. Dari anak istri, dari orang tua.
Iya, saya juga mengundang sebetulnya putra-putri presiden dan mantan presiden.
Karena saya anggap kita semua sebagai elemen bangsa haruslah bergandengan tangan.
Kemudian dalam sebuah kebersamaan itu kita ingin terus berkontribusi secara positif untuk bangsa kita, untuk masyarakat kita.
Kalau ke Pak Presiden sendiri nyampeinnya memang sudah ada sebelumnya informasi?
Ya, saya menyampaikan tentunya lewat.
Bapak Mensesneg, ya, kemudian menyerahkan melihat beliau sebuah surat untuk memohon doa restu.
Dan jika beliau berkenan, saya bisa sowan secara langsung.
Dan alhamdulillah Bapak Presiden rupanya ada waktu hari ini sehingga saya bisa langsung menghadap.
Datang ke Istana Presiden untuk bertemu Joko Widodo, putra sulung SBY Agus Harimurti Yudhoyono dijamu menu spesial.
Putra sulung Presiden Jokowi yang ikut dalam
Temuan tersebut mengaku menyajikan menu khusus gudeg bubur lemu.
Hari ini saya cuma nemenin makan siang aja.
Kan kalian lihat aja pakaian saya kan seperti ini ya.
Tadi spontan aja ada tamu spesial Mas Agus, kan dari dulu saya pengen ketemu.
Datang Mas Agus ya, saya izin ke Bapak, Pak boleh gabung nggak?
Boleh ya, saya langsung lari ke istana terus.
Saya izin ke Bapak juga, Pak. Ini kan yang datang Mas Agus, boleh saya ini
Saya masakin sesuatu nggak?
Saya masakin ini gudeg, bubur lemu.
Gudeg tapi makannya pakai bubur. Suka nggak, Mas? Iya.
Luar biasa, terima kasih Mas Gibran.
Jadi saya juga tadi Santai aja loh. dijamu makan sama Pak Jokowi.
Mas Gibran juga tadi disajikan bubur gudeg ya, yang saya juga baru sekali nih.
Gudeg pakai bubur, tapi rasanya enak sekali.
Mudah-mudahan sukses, Mas, usahanya.
nanti saya ajak temen temen
Ya, enggak sih, pada intinya apa, tokoh-tokoh muda seperti Mas Agus ini harus tampil.
Indonesia harus diisi orang-orang, tokoh-tokoh muda.